Mantan Bendahara Umum Partai Demokrat M. Nazaruddin.
Selasa siang kembali diperiksa KPK terkait kasus korupsi pengadaan IKTP.
Sementara itu, Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo.
Yang dijadwalkan diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Irman tidak hadir.
Usai diperiksa, Nazaruddin mengatakan Agus Martowardojo
Menteri Keuangan pada saat itu.
Berperan dalam memuluskan proyek yang merugikan negara sebanyak 2 triliun rupiah itu.
Karena untuk proyek multi itu persetujuan utama itu harus dari Menteri Keuangan.
Jadi tanpa ada persetujuan dari Menteri Keuangan tidak akan ada.
Dan waktu itu sudah ada sebenarnya sebelumnya penolakan dari Menteri Keuangan sebelumnya.
Cuman waktu itu sama Agus Marto karena ada pertemuan-pertemuan yang dibuat.
Agus Marto mengeluarkan surat itu dengan atas pertemuan.
Ya, memang Komisi Pemberantasan Korupsi akan memeriksa mantan Menteri Keuangan.
Pemeriksaan ini terkait statusnya sebagai Menteri Keuangan saat anggaran pengadaan kartu tanda penduduk berbasis elektronik atau IKTP dikeluarkan.
Agus rencananya akan diperiksa sebagai saksi bagi mantan Dirjen Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Yang juga tersangka kasus dugaan korupsi iktp.
KPK, Irman.
Iya, dia diperiksa dalam kapasitasnya sebagai mantan Menteri Keuangan ya waktu.
waktu apa namanya proyek iktp itu
Jadi sampai saat ini belum ada konfirmasi apakah hadir atau tidak. KPK.
Kembali memanggil mantan Ketua Komisi 2 DPR RI Agun Gunanjar.
Pemeriksaan Agun terkait kasus pengadaan kartu tanda penduduk berbasis elektronik atau IKTP.
Pemeriksaan terhadap Agun Gunanjar ini dilakukan KPK untuk kedua kalinya.
Mantan Ketua Komisi 2 DPR RI ini diperiksa sebagai saksi bagi mantan Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Yang saat ini juga tersangka kasus IKTP Irman.
Sebagai mantan Ketua Komisi 2 DPR RI, Agun diduga mengetahui proses penganggaran 6 triliun rupiah bagi pengadaan IKTP tahun 2011 hingga 2012.
Sebelum masuk ruang pemeriksaan, Agun sempat mengaku akan membeberkan keterkaitan mantan Menteri Dalam Negeri.
Gamawan Fauzi dan mantan Menteri Keuangan Agus Martowardojo.
Pajak, perencanaan pembangunan, e-voting, saya sebagai Ketua Komisi 2. Saya mendorong untuk ini bisa sukses. Tapi persoalan
Persoalan di luar itu yang terkait dengan hal-hal yang bukan kewenangan DPR, secara tegas.

Sudah lama, sejak dari tahun 2009, Undang-Undang Administrasi Kependudukan.
Produser lapangan CNN Indonesia Anissa Pagi di KPK saat ini.
Selamat siang, Anissa.
Untuk kasus dugaan korupsi iktp ada beberapa saksi yang sudah dipanggil dan juga didatangkan.
Salah satunya adalah mantan Menteri Keuangan Agus Martowardojo.
Kenapa tidak hadir dalam pemeriksaan?
Ya, selamat siang. Terima kasih, Daniar.
Memang benar Gubernur BI yang juga mantan Menteri Keuangan.
Agus Martowardojo ini kemarin dipanggil KPK pada tanggal 18 Oktober.
Dan dipanggil KPK sebagai saksi untuk tersangka Irman.
Namun memang tidak hadir begitu.
Karena dari informasi yang saya dapatkan dari pihak KPK,
Ternyata surat pemanggilan untuk Agus Martowardoyo ini tidak sampai ke tangan Agus.
Oleh karena itu KPK akan menjadwalkan ulang pemanggilan Agus Martowardoyo.
Sebagai saksi untuk kasus IKTP tahun 2011-2012 ini.
Namun untuk jadwal pastinya belum dapat saya pastikan.
Karena saya belum mendapatkan informasi dari pihak KPK.
Meskipun biasanya dijadwalkan satu minggu setelah pemanggilan pertama hari ini.
Dan untuk terkait dengan pemanggilannya Agus Martowardoyo sebagai saksi.
Memang jika ini merupakan pemanggilan untuk dimintai klarifikasi atau keterangan Agus.
Yang saat itu menjabat sebagai Menteri Keuangan ketika negara mengucurkan dana.
6 triliun untuk proyek iktp.
Dan memang untuk proyek yang besar seperti ini, proyek jamak tahun atau proyek multi years.
Ini membutuhkan salah satunya adalah tentunya keputusan dari Menteri Keuangan saat itu.
Dan memang jika kita lihat ke belakangnya.
Sri Mulyani sebagai Menteri Keuangan sebelum Agus Martowardojo sudah menolak adanya IKTP ini.
Jadi mungkin itu yang akan kemudian diselidiki lebih lanjut oleh KPK.
Dan untuk hari ini sendiri, agenda yang sudah ada dalam KPK terlihat sudah hadir.
Agun Gunanjar, mantan Ketua Komisi 2 DPR RI sebagai saksi untuk Irman.
Dan ini juga merupakan pemeriksaan yang kedua, pemeriksaan pertamanya itu tanggal 11 Oktober yang lalu.
Dan juga sudah terlihat sejak pukul 9 tadi Sugiharto yang menunggu pemeriksaan KPK hari ini.
Dan saya mendapatkan informasi baru saja masuk untuk penyidikan KPK.
Dan memang ini juga merupakan jalan yang cukup panjang begitu.
Karena Sugiharto sendiri sudah ditetapkan sebagai tersangka sejak tahun 2004.
Namun hingga saat ini belum P21 hingga sekarang. Dan juga.
Memang KPK masih sudah menetapkan dua tersangka untuk kasus ini.
Yang pertama adalah mantan Dirjen Dukcapil Kemendagri Irman.
Dan juga mantan Direktur Pengelola Informasi Administrasi Kependudukan Ditjen Dukcapil Kemendagri Sugiharto.
Dan juga saya belum mendapatkan informasi tambahan apakah akan ada tersangka-tersangka lain.
Karena memang jika kita lihat pada kasus ini banyak sekali nama yang terseret.
Yang kemudian akan dijadikan tentunya saksi dan juga dilanjutkan pemeriksaannya.
Iya, Anissa, nampaknya kasus ini bagaikan membuka kotak Pandora begitu.
Kemudian akan berkembang kembang kembali dan juga tidak menutup kemungkinan akan ada tersangka baru.
Tapi kasus ini disebut sebagai kasus yang multi years.
Sudah terjadi bertahun-tahun.
Tentu saja sudah ada banyak anggaran yang bisa kita katakan negara akhirnya merugi.
Berapa besarannya, Anissa?
Ya, Daniar, Ketua KPK Agus Raharjo ini pernah menyampaikan perhitungan kerugian keuangan negara dalam proyek ini.
Itu bisa mencapai 2 triliun rupiah.
Dan perhitungan itu berdasarkan perhitungan BPKP.
Total nilai anggaran proyek sebesar 6 triliun.
Dan tentunya disinyalir ada penggelembungan dana di sini.
Dan untuk aliran dana sendiri memang masih diselidiki siapa-siapa saja yang mendapatkan dana ini untuk memperkaya diri sendiri dan juga orang lain.
Kalau begitu, jadi kita masih nantikan begitu ya Anissa.
Bagaimana hasil dari penyelidikan dari beberapa saksi yang hari ini datang?
Dan juga untuk penjadwalan ulang dari mantan Menteri Keuangan Agus Martowardojo.
Terima kasih Anissa Pagi melaporkan langsung dari gedung KPK.